Gempa dengan magnitudo 6,6 mengguncang sebagian wilayah Provinsi Bengkulu.
Gempa terjadi sekitar pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Sejumlah warga di kota Bengkulu panik dan langsung berhamburan keluar rumah sembari berteriak ketakutan.
Berdasarkan informasi yang dirilis Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika,
Gempa tersebut berpusat di 71 km barat daya Bengkulu Utara.
Gempa ini memiliki kedalaman 10 km dan tidak berpotensi tsunami.
Belum ada laporan korban jiwa atau kerusakan bangunan akibat gempa ini.
Meskipun terbiasa, tapi tetap juga karena trauma tadi. Biasanya saya siaga kan, tapi tadi kacau balau. Mana ya jelaskannya? Tapi memang benar-benar apa ya? Trauma itu masih berbekas dari 2000, 2007, belum lagi sebelum ini kan udah sering gempa.
Kalau yang tadi benar-benar sangat-sangat mengejutkan, dikhawatirkan yang di belakang.